Selanjutnya Presiden Joko Widodo membuka ASEAN Info Pacific Forum atau AIPF, dan forum ini merupakan wadah bagi para pemimpin negara dan perusahaan untuk melihat potensi kerjasama serta ekonomi lintas negara.
AIPF merupakan bagian dalam rangkaian acara konferensi tingkat tinggi ASEAN dan AIPF ini ditujukan bagi sektor swasta, publik, BUMN dari ASEAN dan juga mitra di kawasan Indo-Pasifik untuk berdiskusi dan bekerja sama. 23, and a platform for ASEAN member states and all of our dearest partners from public and private sectors.
Tahun ini AIPF dihadiri para pemimpin negara ASEAN.
Dalam pidato pembukaannya, Presiden Jokowi menyampaikan tiga agenda utama AIPF, yakni infrastruktur hijau, termasuk hilirisasi industri dan pembangunan ekosistem kendaraan listrik. As we welcome everyone, ladies and gentlemen, allow us to extend our profound gratitude and warmest welcome as we present to you a special performance, A Million Dreams, a wonderful display of ASEAN unity. Kedua, pembiayaan berkelanjutan, dan ketiga, transformasi digital dan ekonomi kreatif.
Saya mengapresiasi dukungan dan kontribusi.
Negara ASEAN dan mitra ASEAN, sehingga telah terkumpul 93 proyek kerjasama senilai 38,2 miliar US dollar dan 73 proyek potensial senilai 17,8 miliar US dollar.
Membangun Indo Pasifik yang damai, yang stabil, dan yang makmur.
Semoga ikhtiar kita dapat memberikan manfaat yang besar bagi rakyat di kawasan dan dunia.